Setelah sekitar 2 minggu dirawat di Rumah Sakit Premier Jatinegara, Ketua DPR RI Setya Novanto.
Diperbolehkan meninggalkan rumah sakit pada Senin malam kemarin.
Menurut Humas Rumah Sakit Premier Jatinegara Suhendar yang dihubungi lewat telepon, Setya Novanto.
Keluar dari rumah sakit sejak pukul 8 Senin malam setelah mendapatkan persetujuan dari dokter yang merawatnya.
Namun Suhendar tak mengetahui secara pasti bagaimana kondisi terakhir Novanto.
Kepulangan Novanto berselang 3 hari pasca gugatan pra-peradilannya dikabulkan oleh Pengadilan Negeri Jakarta.
Status tersangka korupsi mega proyek pun dibatalkan.
Sebelumnya pada awal dan pertengahan September lalu, Setia Novanto dijadwalkan diperiksa oleh KPK.
Namun ia tak hadir dengan alasan sakit.
Komisi Pemberantasan Korupsi KPK secara resmi telah mengirim surat perpanjangan pencegahan Setia Novanto untuk ke luar negeri.
Seperti yang dilansir cnnindonesia.com, surat perpanjangan pencegahan itu telah dikirim KPK ke Direktorat Jenderal Imigrasi Kementerian Hukum dan HAM pada Senin kemarin.
Surat perpanjangan pencegahan yang ditandatangani Ketua KPK Agus Raharjo membuat Ketua Dewan Perwakilan Rakyat itu tidak bisa keluar negeri hingga April 2000.
Meskipun status tersangka Setia Novanto sudah digugurkan di pra-peradilan 29 September kemarin.
Namun Setnov masih.
Menjadi saksi dalam korupsi KTP elektronik yang diperkirakan merugikan negara hingga 2,3 triliun rupiah.
KPK pun kini tengah membahas untuk mengeluarkan surat perintah penyidikan yang baru.